Anak babe atu-atu. Pak Juki, Pak Juki, Pak Juki. Babang Tampan, Pak Juki mau ke mana?
Ada apa sih tukang dapur sama tukang agar? Eh, Pak Juki, saya kagak jualan dapur.
Saya Positai, perkenalin saya Positai. Saya tukang masak di Kunanta. Udah. Diam, diam, diam. Enggak lihat ini. Ini lagi marah.
Lagi emosi tau kagak? Pokoknya anak Juki Herlino yang ih. Enggak. Kamu dengar gak? Oh.
Sobri. Kayak setan. Eh, aku Indra dibilang.
Sekali lagi, maafin anak saya, Bapak Ustadz. Anak saya udah kelaparan. Saya juga minta maaf karena
Saya terlambat kasih makan dia. Ibunya juga sudah meninggal. Iya, jadi tidak ada yang bikin.
Makanan untuk dia. Maafkan kami juga, Bang Obed, Ahar. Sebenarnya kalau ada tetangga kita yang
Kelaparan sementara kita tidak tahu, maka itu pun termasuk.
Salah kita. Saya yang seharusnya minta maaf karena saya nggak sadar kalau di.
Sekeliling pondok tuh masih banyak orang yang membutuhkan makanan. Ya udah kalau begitu, Pak De.
Tolong ambilin stok beras sama stok bahan makanan untuk dikasihkan ke Pak Obed sama Ahar ya. Terima.
Kasih, Bapak Ustadz. Terima kasih banyak.
Cucu kakek yang paling ganteng sekabupaten. Kakek mau pulang ya, Nak, ya.
Kakek, kakek salah. Itu bukan cucu kakek. Ini namanya Ahar. Bukan Lukman. Kamu bukan.
Cucu kakek? Bukan. Sungguh terlalu. Baru tahu. Udah tahu bukan Lukman?
Tadi saya dengar ada di sana, Ustaz. Pohon, ada pohon, di belakang pohon tuh ada suara mistis.
Kalian itu cuma halu, halusinasi, itu berhayal namanya. Nih, Lukman, ini kakek kamu, kakek ini Lukman.
Ini Lukman. Iya. Cucu kakek yang terbaik sedunia dalam berita. Tadi ada orang.
Ngaku-ngaku cucu kakek, sungguh terlalu.
Anak babe atu-atu.
Ada apa sih tukang dapur?
Sama tukang agar. Eh, Pak Juki, saya kagak jualan dapur.
Positai, perkenalin saya Positai. Saya tukang masak di Kunanta. Udah. Diam, diam, diam. Enggak lihat ini.
Ini lagi marah, lagi emosi.
Tahu kagak? Pokoknya anak Juki Herlino yang
Orang kaya mau bawa pulang anaknya karena merasa tersinggung di sini dituduh mencuri. Astagfirullahaladzim. Pokoknya batal.

Donat. Iya. Ini donat kampung gitu yang dibawa di atas kepala, yang dijual ini. Donat. Donat. Bukan, Pak Ustadz, bukan. Donat bebek. Nah, itu mah Donald bebek, Ustadz Mukhtar. Kakak. Donat yang suka ngasih-ngasih duit, Pak Ustadz. Oh, donatur positif. Itu. Pinter banget. Iya, itu mulut saya mau ngomong itu cuma lidah saya keluh. Ustadz.
Ridwan, saya pikir ini kondisi yang disebut dengan kondisi yang ih ngeri. Iya. Dan sekaligus.
Juga ini merupakan kondisi yang sangat amat ya haba. Bahaya, Ustaz. Itu maksud saya. Supaya lebih
Mati sir aja. Ya sudah kalau begitu secepatnya kita susul Ustaz. Takutnya keburu jauh. Sebelum terlambat ya. Ya kalau gitu. Astagfirullahaladzim. Ya Allah.
Entah kenapa tiba-tiba saya berimajinasi dengan menggunakan topi ini saya menjadi seorang.
Koboi dan Ustadz jadi kudanya. Loh, saya kuda dong. Enggak, maaf ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum.
Pokoknya kita cari pesantren lebih keren lagi di sini, ya. Nggak level nih buat Amalia. Apaan? Pak Kiju, Pak Kiju, Pak Kiju. Pak Juki, Pak Juki.
Ini ya. Stop di situ, stop di situ. Ustadz Ridwan. Iya, Ustadz. Sekarang kita bagi-bagi tugas ya. Ustadz Ridwan.
Maksudnya bapaknya ya. Ayo, ayo Ustadz, saya di sini. Ustadz jaga sebelah sana. Ya. Ayo. Ustadz, Ustadz, Ustadz, Gimana saya mau jaga? Apa?
Udah jaga cepet, jangan pelangap-pelongo.
Ih, kaki saya diinjek.
Ayo jangan deh.
Amelia, jangan pergi.
Jadi ngibing jaipongan di sini.
Siapa yang mau hajatan nih?
Pokoknya nggak boleh pergi.
Belum tahu sama Juki Herlino.
Jangan macem-macem loh.
Ini Juki Herlino.
Pak Juki, Pak Juki.
Kita mohon Pak Juki.
Saya jamin, Pak Juki.
Amalia akan dilayani dengan baik di Kunanta ini.
Princess Amalia.
Buah-buahannya udah dateng nih.
Selamat menikmati.
Oh, Princess maunya disuapin.
Masukin.
Kan ini Princess Amalia.
Amalia Titi Benih Salawiti mut-mutan lo.
Aduh, cengar-cengir sendirian.
Aduh, baru sadar anak babe.
Kayaknya Amelia nggak jadi pulang deh, Be.
Kalau gitu, Babe.
Sendiri lagi dong di rumah.
Pak Juki yang sabar ya, Pak Juki.
Justru Amalia ini akan menjadi ladang amal buat Pak Juki.
Rasulullah aja mengatakan.
Itu adalah manusia yang mau belajar Al-Quran dan mau mengajarkan Al-Quran.
Mudah-mudahan aja anak saya Amalia.
Biar jadi ustazah lu, Neng, di sini.
Biar ilmu agama lu kental.
Seperti Ustadz Musa sama Ustadz Ridwan.
Ya begitu dah pokoknya.
Jadi anak yang baik ya.
Eh, ya Allah.
Mendingan Amelia ada di pesantren Kunanta.
Amelia jadi bisa belajar agama.
Hidup Amelia bisa jadi berkah.
Ya Allah, Neng.
Biar betah apa, Neng?
Iya, Pak.
Tasnya mpok bukain ya.
Amalia, kau datang lagi ke sini?
Kan bukannya tadinya udah pulang kan?
Kamu datang lagi ke pesantren Kunanta?
Selamat datang ya, Amalia.
Selamat datang ya, Amalia.
Eh, kok matanya ke sono?
Amalianya di sini.
Ini tangannya nih tuh, masa Allah.
Apaan sih?